Video yang beredar luas di media sosial ini memperlihatkan seorang polisi lalu lintas di Kudus, Jawa Tengah.
Melemparkan helm ke arah seorang supir truk.
Video ini juga menampilkan adegan saat perekam video yang merupakan rekan sopir truk.
Ditegur oleh polisi pelempar helm karena merekam kejadian tersebut.
Selamat Rianto, supir yang terkena lemparan helm menuturkan insiden tersebut terjadi pada Kamis pagi.
Saat ia tengah melaju menuju kantor Dinas Perhubungan Kabupaten Kudus.
Saat dalam perjalanan, Slamet melihat ada keributan antara seorang supir truk dan polisi lalu lintas.
Dirinya yang hendak melerai justru mendapat lemparan helm dari polisi tersebut.
Kejadian ini mengakibatkan pelipis kiri Slamet terluka.
Kita kan lagi masalah ngatur jalan kan, kita putar balik kan melerai ya.
Kirain saya video-video itu, padahal kan enggak.
Terus saya diantem sama ini, pakai helm.
Ya dia dipukul pakai helm gitu.
Kepala Satuan Lalu Lintas Polres Kudus Ajun Komisaris Polisi Pandu Galuh Pandega.
Akhirnya buka suara menanggapi insiden tersebut.
Menurut Pandu, peristiwa tersebut terjadi saat anggotanya tengah mengamankan aksi protes sejumlah supir truk.
Terkait aturan truk over dimension overload atau odol.
Pandu pun menyampaikan.
Permohonan maaf atas sikap anak buahnya.
Lantas Kudus menyampaikan dengan adanya insiden tadi pada saat pengamanan aspirasi dari rekan-rekan supir truk.
Ada insiden dari anggota kami terhadap Mas Slamet.
Pada kesempatan ini kami menyampaikan permohonan maaf kepada rekan-rekan.
Khususnya kepada Mas Slamet.
Pandu menambahkan telah melakukan mediasi antara polisi pelempar helm dengan sopir truk korban pelemparan helm.
Dan diharapkan kedua belah pihak tidak lagi memperpanjang masalah tersebut.
Indra Winardi, Kudus, Jawa Tengah.